Presiden Jokowi minta seluruh pihak terkait termasuk Kapolri dan Panglima TNI mengencarkan kegiatan vaksinasi massal.
Ini disampaikan Kepala Negara di Denpasar, Bali, Jumat pagi.
Ke-15 provinsi itu adalah Sumatera Selatan, Sumatera Barat, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Selatan, Riau, Sulawesi Barat, Sulawesi Selatan, Maluku Utara, Sulawesi Tengah, Papua Barat, Maluku, Sulawesi Tenggara, Aceh, dan Papua.
Persen penduduk Indonesia sudah divaksin akhir tahun ini. Sampai hari ini yang sudah divaksin sudah 240 juta dosis. Dosis pertama 67,8%, dosis kedua 46,9%. Masih jauh dari keinginan kita untuk
Dosis 1, 2 itu sudah ke 70%. Ini masih butuh kerja keras.